Diberlakukan, akses internet tetap ia butuhkan untuk membantunya belajar. Tati Ernawati, ibunya, bersyukur pemerintah Provinsi DKI Jakarta menyediakan layanan internet gratis.

Di antaranya berlokasi di RT 1, 4, 13, dan RT 15. Warga dapat memanfaatkan Jak WiFi saat berada dekat dengan titik akses yang tersedia. Penggunaan internet.
Di kota besar seperti Jakarta telah menjadi tuntutan bagi warga. Tak hanya untuk kegiatan belajar, menjamurnya layanan.
Digital dalam kehidupan sehari-hari menjadikan akses internet sangat penting.

jak wifi harus memenuhi prinsip keadilan
kenapa karena enggak setiap masyarakat itu punya kemampuan yang sama terkait dengan kebutuhan kuota internet
komisi a sebagai mitra dari kominfo tentunya punya kepentingan sekaligus kewajiban
Untuk menjawab permasalahan tidak meratanya akses internet, termasuk wilayah tak terjangkau sinyal komunikasi. Kita menginginkan ada sebuah kesetaraan dalam mengakses internet.

Secara gratis terutama di wilayah-wilayah di mana akses tersebut masih terbatas. Dinas Komunikasi, Informatika, dan Statistik Provinsi DKI Jakarta mencatat, hingga Agustus 2022 ada 9.302 titik akses Jak Wi-Fi yang tersebar di wilayah DKI Jakarta. Di antaranya, 2.340 berlokasi di Jakarta.
untuk menjaga kemudian melakukan dan menjaga kemampuan internet
Dari Kominfo tentunya punya kepentingan sekaligus kewajiban untuk menjaga, kemudian melakukan kontrol, kemudian melakukan evaluasi terkait dengan pemanfaatan.
Agar bisa dirasakan maksimal oleh warga DKI Jakarta.
Kominfo sendiri dan kami juga sebagai wakil rakyat juga tentunya harus mengontrol dan mengawasi itu.
Agar pemanfaatannya bisa lebih maksimal dan dirasakan oleh masyarakat.
Titik akses Jak WiFi tersebar di sejumlah kawasan.
Selain permukiman, Jak WiFi terpasang di sekolah, ruang publik terpadu ramah anak atau RPTRA.
Taman dan hutan kota, hingga ruang publik lain.
Pemilihan lokasi yang menjadi prioritas pemasangan jak WiFi telah diatur.
Dalam Peraturan Gubernur DKI Jakarta Nomor 82 Tahun 2020.
Tentang perluasan akses internet bagi masyarakat.
Perluasan internet untuk masyarakat.
Di mana salah satu kriterianya adalah untuk warga kumuh, RW kumuh dengan kriteria sangat ringan, ringan, sedang, dan berat.
Dan juga untuk RPTRA, lalu untuk taman dan hutan kota.
Terkait tempatnya adalah yang di mana masyarakat tentunya bisa berkumpul, beraktivitas.
Seperti balai warga atau ruang yang lebih terbuka ya untuk masyarakat berkumpul, lebih seperti itu.
Seiring berjalannya waktu, kini Jak WiFi diharapkan tak hanya dinikmati oleh kalangan pelajar.
Warga yang memiliki usaha juga dapat memanfaatkan akses internet gratis ini.
Sehingga percepatan transformasi digital di DKI Jakarta dapat tercapai.
Mengusung konsep kota pintar atau smart city, Jakarta terus melakukan upaya transformasi digital.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta memperluas akses internet bagi warga.
Dan melaksanakan optimalisasi pengadaan infrastruktur.
Guna mempercepat pelaksanaan transformasi digital.
Dalam bentuk jak WiFi.
Masyarakat dapat menggunakan layanan internet gratis Jak WiFi dengan mudah.
Anda dapat mencari titik akses Jak WiFi terdekat melalui aplikasi Jaki.
Saat berada di lokasi titik akses Jak WiFi.
Anda tinggal menghubungkan perangkat elektronik dengan koneksi jak WiFi yang tersedia.
Anda pun bisa berselancar di internet tanpa dikenakan biaya.
Salah satu bentuk inovasi pemerintah DKI Jakarta.
Dalam menjamin aksesibilitas masyarakat.
Khususnya dalam mengakses informasi dan layanan pemerintah.
Salah satunya adalah tadi Jak WiFi.
Dan upaya kita bagaimana mensosialisasikan Jak WiFi.
Tentu membangun fitur yang ada di Jaki.
Jadi masyarakat dengan mudah mengetahui titik-titik.
Di mana saja tersedianya internet akses gratis yang disediakan.
Oleh pemerintah maupun hasil kolaborasi dengan berbagai pihak.
Di samping kita melakukan sosialisasi.
Kemudian mempublikasikan di sosial media.
Tentu di setiap ruang publik itu ada signage signage Jak WiFi.
Yang mengidentifikasikan di sana tersedia akses internet gratis.
Yang disediakan oleh Pemprov DKI Jakarta.
Maupun berkolaborasi dengan berbagai pihak.
MB per detik atau Mbps dedicated.
Dengan user concurrent atau pemakaian bersama.
Minimal 50 pengguna.
Bandwidth yang Anda gunakan tidak akan terbagi dengan pengguna lain.
Sehingga koneksi internet cepat tanpa terputus alias stabil.
Nah, WiFi ini kurang lebih jaraknya antara 25 sampai 50.
Meter itu kalau tidak sama sekali tidak ada obstacle.
Nah, obstacle ini seperti misalkan ada bangunan, gedung, kaca.
Rindang. Nah, ini sangat mengganggu sinyal dari WiFi tersebut.
Jadi prinsipnya adalah untuk mendapatkan kualitas yang bagus.
Range-nya ini harus berada di dalam range covered area-nya WiFi tersebut.
Apabila dia di luar range, otomatis koneksinya kurang bagus.
Dan apabila dia terhalang oleh obstacle yang sangat mengganggu WiFi tersebut.
Otomatis mengurangi kualitas paving tersebut. Gitu.
Padahal WiFi ini kualitasnya cukup bagus, di mana kita menggunakan.
Satu koneksi 1:1.
Ada sejumlah tips yang dapat Anda lakukan agar tetap aman.
Saat mengakses layanan internet melalui Jak WiFi.
Untuk menghindari kemungkinan koneksi otomatis ke jaringan WiFi lain.
Yang dibuat oleh pihak tak bertanggung jawab.
Jika kita masuk ke WiFi dan WiFi-nya minta kita install sesuatu.
Jangan pernah diinstal.
Itu biasanya pancingan untuk memasukkan malware.
Jadi orang biasa memalsukan access point, lalu waktu kita masuk.
Oke, untuk mengakses WiFi ini Anda harus download APK ini, aplikasi ini.
Lalu jalankan, baru bisa masuk WiFi. Yaitu sebenarnya virus atau malware.
Atau dia ingin memata-matai korbannya.
Ini sebenarnya satu standar minimal jika kita ingin mengakses dari jaringan.
Yang tidak kita ketahui keamanannya.
Standarnya adalah harus pakai VPN yang kita tahu aman.
Karena kalau tanpa VPN, apa pun yang kita ketik dan kita kirimkan.
Itu akan terlihat oleh penyedia WiFi-nya.
Asumsinya misalnya kita masuk ke WiFi, penyedia WiFi yang nakal.
Atau kita masuk ke WiFi gadungan, lalu tanpa VPN kita masukkan username password.
Itu kelihatan sama dia, dia bisa ambil.
Nah, tetapi kalau misalnya kita pakai VPN, walaupun dia bisa ambil,
Tetapi setidaknya sudah dienkripsi.
Ingat, gunakan internet secara bijak dan untuk kegiatan positif.
Provider Jak WiFi telah menggunakan Domain Name System atau DNS sehat.
Dari Kementerian Komunikasi dan Informatika untuk mencegah pengguna mengakses situs-situs terlarang.
selama januari hingga juni dua ribu dua puluh dua dinas komunikasi informatika dan statistik profil

646.524 orang.
Menggunakan koneksi internet Jak WiFi setiap bulannya dengan rata-rata 21.834 page view per hari.
Artinya, eksistensi Jak WiFi telah berdaya guna menunjang kebutuhan internet banyak warga di ibu kota.
Agar layanan internet terus berfungsi dengan baik, Pemprov DKI Jakarta.
Senantiasa melakukan pemeliharaan setiap titik akses jak WiFi yang tersebar di ibu kota. Hal ini dilakukan.
Hal ini dilakukan agar layanan internet gratis yang tersedia dapat memberikan manfaat semaksimal mungkin bagi masyarakat secara terus-menerus.
Jadi untuk di bidang JKD sendiri terkait monitoring, evaluasi, itu kita 24 jam dilakukan di bidang JKD ini.
Contohnya adalah di Pemprov DKI ini kita kenal dong Jaki ya.
Nah, di dalam Jaki itu pasti ada aplikasi untuk aduan.
Di mana aduan itu terhubung dengan CRM kita.
Lalu dari CRM itu kita respon.
Nah, kita respon apabila memang terdapat gangguan secara teknikal atau apa, nanti langsung kita berkoordinasi dengan pihak penyedia.
Lalu kita juga berkoordinasi dengan masyarakat setempat.
Kendalanya seperti apa.
Menyelesaikan permasalahan itu dengan cepat.
Cepat, tepat, dan sigap dari sisi kitanya.
Pada prinsipnya adalah gini.
Untuk masyarakat, karena ini dipakai bersama-sama, yuk kita jaga. Apabila ada gangguan, silakan diadukan biar kita bisa tangani.
Biarpun kita punya sistem monitoring, tetap ujungnya ada manusia juga kan gitu ya.
Di end-nya itu manusia juga gitu.
Nah, semakin cepat kita bisa mengetahui permasalahannya untuk menjaga kualitas layanan itu semakin baik.
Melalui sistem pemeliharaan tersebut, diharapkan eksistensi Jak WiFi tetap terjaga.
Mengingat Jak WiFi berdampak besar terhadap keberhasilan ekosistem Smart City 4.0 di ibu kota.

Akses Jak WiFi di RW ini. Salah satunya berlokasi di Sekretariat RW 5.
Dulu waktu pertama kali sekolah online kan kayak, wah apa nih yang harus disiapin?
Terus kalau di sekolah kan langsung tatap muka, nggak perlu kayak main HP setiap hari.
Dan kalau pas udah adanya pandemi, kita kerepotan kayak bakalan ngeluarin uang buat beli data seluler lebih banyak per bulannya.
Terus nggak ada temen buat berkumpul karena nggak ada yang buat tempatnya.
Nah, setelah ada JakWiFi itu alhamdulillah terbantu banget.
Karena kan jadi pengeluarannya semakin dikit.
Terus karena ada Jak WiFi juga bisa berkumpul buat bareng-bareng sama-sama belajar.
Jadi nggak boring juga sih belajarnya.
Sekarang kan udah tatap muka ya, jadi internet juga masih dibutuhkan untuk guru-guru yang suka ngirim materi-materi yang akan datang.
Itu bakal dikirim lewat YouTube, kadang dari PDF.
Langkah Pemprov DKI Jakarta menghadirkan.
Jak WiFi menjadi kebijakan tepat sasaran.
Apalagi fasilitas internet gratis memberi manfaat besar bagi warga.
Terutama mereka yang tinggal di lingkungan RW padat penduduk.
Kebermanfaatannya masih sangat dibutuhkan oleh warga DKI Jakarta.
Terutama ya, saya malah berpikir ini menjadi program nasional.
Karena ada beberapa wilayah di DKI Jakarta itu yang sering kali ketinggalan informasi.
Karena apa? Tidak ada sinyal dan seterusnya.
Jak WiFi harus makin berkualitas.
Keberadaannya atau kebermanfaatannya makin dirasakan oleh seluruh kalangan.
Kalau masyarakat mengakses ini bisa mendapatkan manfaat secara baik dan lancar, otomatis kan minat untuk memakai itu kan makin tinggi.
Ya, layanan internet gratis Jak WiFi juga dapat mendorong kemajuan usaha mikro kecil menengah atau UMKM.
Pemilik UMKM yang menjual bahan minuman herbal sebagai produk utamanya ini telah merintis bisnis startup sejak pertengahan tahun 2020 ketika pandemi COVID-19 mewabah di Indonesia.
Lebih dari 12 jenis buah-buahan dikembangkannya menjadi buah kering yang dapat digunakan untuk membuat minuman sehat.
Warga Kelurahan Cipinang Cempedak, Jatinegara, Jakarta Timur ini.
Menjual berbagai varian buah-buahan kering dengan harga Rp25.000 per pak.
Selain membuka gerai di kawasan Pancoran, Jakarta Selatan, produk herbal buatannya dipasarkan secara online.
Akses internet kerap ia butuhkan.
Sebagai UMKM yang melakukan penjualan lebih banyak di e-commerce, itu kita butuh banget yang namanya akses internet ya.
Intensitasnya cukup tinggi ya, sehari itu bisa berapa menit sekali saya akses baik aplikasi e-commerce ataupun sosial media sebagai media promosi.
Jadi buat saya internet itu penting banget.
Dalam mengakses e-commerce, sosial media itu saya kan nggak setiap saat di lokasi rumah atau di mana pun.
Jadi saya bisa ke mana aja, pastinya kan harus akses internet. Ya.
Kadang-kadang saya selalu melihat akses WiFi gratis gitu yang terdekat.
Dari segi biaya kita sangat menghemat banyak ya, kalau sebelum mengakses internet gratis itu bisa di atas 700.000 untuk biaya internet aja ya.
Baik WiFi sama paket data.
Nah, setelah ada paket internet yang gratis, WiFi gratis, itu menekan biaya banget.
Tak jauh dari gerai miliknya, ada titik akses Jak WiFi yang ia dapat sambangi.
Terkoneksi dengan WiFi gratis, diakuinya memberikan dampak positif dalam menjalankan bisnis.
Pemasaran secara daring menuntutnya untuk bergerak cepat melayani pelanggan.
Dalam sehari, rata-rata Upit dapat menjual 100 pack buah kering dengan omset penjualan 30 hingga 40 juta rupiah per bulan.
Selama ini saya sangat terbantu.
Ke mana pun saya pergi, itu saya pasti langsung cek posisi Jak WiFi itu di mana dan itu saya gunakan.
Harapan buat saya pribadi itu lebih banyak titiknya ya.
Lebih banyak titiknya, mungkin di seluruh penjuru Jakarta bisa lebih banyak.
Kemudian dari kekuatan sinyalnya juga ya, kecepatannya mungkin bisa lebih ditingkatkan lagi gitu.
Ada pula Ernawati Hambali, pemilik warung Coto Makassar di kawasan Kebon Sirih, Menteng, Jakarta Pusat ini juga memanfaatkan koneksi internet gratis Jak Wi-Fi dalam menjalankan usahanya.
Warung Coto Makassarnya berlokasi dekat dengan titik akses Jak WiFi di Rptra, Kebon Sirih.
Saya sebagai pelaku UMKM sangat terbantu dengan kehadiran Jak WiFi gratis ini.
Dulunya internet saya itu bisa sampai 200.000 per bulan ya, Mas.
Dengan kehadiran JakWiFi ini, saya sangat bisa terbantu.
Karena dengan mudah saya bisa terkoneksi dengan aplikasi online dan memudahkan juga untuk pelanggan saya untuk memesan langsung.
Apalagi kita harus standby untuk menghidupkan terus ini ya, aplikasi.
Sebagai pelaku UMKM, kita harus memanfaatkan betul-betul teknologi zaman sekarang ini.
Supaya lebih menarik pelanggan lah ya, dan usaha kita itu bisa juga dikenal oleh masyarakat umum.
Ya, warung Coto Makassar yang dirintisnya pada Agustus 2021 ini kini semakin berkembang setelah Erna memasarkan produknya secara daring melalui berbagai platform layanan pesan antar.
Buka mulai pukul 9 pagi hingga 9 malam, rata-rata Erna dapat menjual sekitar 50 porsi coto dengan pendapatan 6 hingga 7 juta rupiah per bulan.
Tak dapat dipungkiri, Jak WiFi berperan penting dalam mendorong kemajuan UMKM, termasuk mendukung bisnis startup berbasis teknologi.
Mengingat Jakarta menjadi ekosistem startup terbesar di Indonesia.
Untuk startup pun apabila mereka membutuhkan fasilitas tersebut, mereka bisa datang atau berkumpul di titik-titik yang terdapat JakWiFi.
Bisa dimanfaatkan, bisa digunakan semaksimal mungkin gitu.
Lalu juga mendukung, pasti sangat mendukung. Gitu.
Apalagi untuk yang sifatnya e-commerce ya.
Masyarakat DKI Jakarta, ayo pakai JakWifi dalam mendukung e-commerce kita, terus dalam mendukung meningkatkan pendidikan kita.
Untuk mendukung kreativitas, inovasi untuk Jakarta lebih cerdas lagi dan juga saling terhubung, terinterkoneksi satu dengan yang lainnya.
Karena Jak WiFi juga sebagai sarana untuk masyarakat berkomunikasi.
Berhasil memberikan manfaat besar bagi masyarakat, Jak WiFi telah menorehkan prestasi bagi pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Pada tahun 2021, Jak WiFi masuk dalam nominasi World Summit on the Information Society atau WSIS Prizes untuk kategori infrastruktur informasi dan komunikasi.
Sementara aplikasi Jakarta Kini atau Jaki.
Menjadi nominasi untuk kategori e-government di ajang yang sama.
Meski Jak WiFi hadir sebagai salah satu solusi menangani permasalahan akses internet bagi warga Jakarta saat pandemi COVID-19.
Jak WiFi memiliki peluang besar untuk berkembang pasca pandemi.
Pengembangannya dapat mendukung sistem kerja shifting menjadi work from anywhere atau WFA.
Pembelajaran daring pada berbagai jenjang pendidikan, hingga menjamurnya startup di ibu kota.
Sebagai kota metropolitan, Jakarta kerap disebut miniatur Indonesia.
Alasannya, DKI Jakarta menyandang dua fungsi, sebagai pusat pemerintahan nasional serta pusat ekonomi skala regional dan global.
Pemprov DKI Jakarta juga membangun citra Jakarta Kota Kolaborasi.
Yang bertujuan mengajak warga berpartisipasi dan berkolaborasi lintas sektor untuk mewujudkan Jakarta yang lebih baik.
Sadar akan kebutuhan masyarakatnya yang multikultur.
Pemprov DKI Jakarta membangun ruang ketiga sebagai sarana bagi warga berinteraksi yang memberikan rasa kesetaraan.
Jakarta itu kan pusat semuanya, pusat ekonomi, pusat pemerintahan, dan juga pusat kebudayaan.
Tapi di Jakarta itu cuma mencari penghidupan.
Penghidupan itu dari mana? Dari rumah sebagai ruang pertamanya, lalu ke kantor, ke sekolah sebagai ruang keduanya.
Tapi di antara ruang itu terjadi kekosongan.
Makanya pengisinya adalah ruang transisi tadi, ruang ketiga.
Ruang ketiga itu di mana masyarakat merasakan bagaimana berkehidupan.
Ruang ketiga itu yang mana? Yang tidak tersegmentasi.
Jadi siapa aja boleh di sana. Jadi yang setara, inklusif.
Lalu yang kedua, harus ada interaksi di sana.
Siapa aja boleh berinteraksi di sana.
Lalu yang terakhir, yang paling penting lagi ada pengalaman.
Wujud ruang ketiga yang dihadirkan oleh Pemprov DKI Jakarta di antaranya taman, jalur hijau, dan hutan kota.
Sejak tahun 2018 hingga 2022, Pemprov DKI Jakarta telah melakukan penataan pada 323 lokasi taman.
Dan 170 lokasi jalur hijau.
Pemprov DKI Jakarta juga tercatat telah membangun 100 lokasi taman atau taman maju bersama.
Serta 12 lokasi hutan kota.
Yang beberapa di antaranya bahkan telah dilengkapi fasilitas internet gratis Jak WiFi.
Jak WiFi juga kita provide di daerah, di area-area yang menjadi ruang ketiga tersebut.
Intinya adalah tadi bahwa hubungan-hubungan sosial yang terbentuk.
Di ruang ketiga itu perlu kita endorse.
Dan kemudian kita lengkapi dengan berbagai fasilitas teknologi.
Dengan sinergi keduanya, kita mengharapkan hubungan-hubungan sosial yang terjadi di dalam masyarakat.
Itu menjadi semakin meningkat.
Dan kemudian orang juga kualitas hubungan tersebut juga akan semakin terfasilitasi dengan berbagai dukungan layanan publik dari pemerintah.

Taman Lapangan Banteng di Jakarta Pusat ini adalah salah satu kawasan hijau yang diperuntukkan menjadi ruang ketiga.
Taman syarat sejarah ini kerap digunakan oleh warga untuk beragam aktivitas.
Dilengkapi titik akses jak WiFi, kini Taman Lapangan Banteng dapat dimanfaatkan untuk bekerja.
pengembangan jak wifi di ruang ketiga
Pengembangan Jak WiFi di ruang ketiga.
Bertujuan membangun ekosistem digital lebih luas dan multifungsi.
Mengingat pemanfaatan ratusan ruang publik di ibu kota belum maksimal.
Padahal, fasilitas infrastruktur di Jakarta lebih memadai bila dibandingkan dengan daerah lain yang pembangunannya belum semaju ibu kota.
Ketika terjadi pandemi, orang tersekat dalam ruang-ruang tersendiri karena ada persoalan.

Ketika orang tersekat dalam ruang-ruang sendiri.

Nah, kota kalau masyarakatnya sudah garing.
kota kalau masyarakatnya sudah garing
Tanpa kehidupan sosial.
Maka perlu diciptakan ruang.
Di mana ruang itu disediakan?
Apakah ruang itu bisa menarik orang untuk datang?
Kalau ruang itu tidak menarik untuk datang.
Orang untuk apa datang ke sana?
Ada daya tarik tidak?
Secara ekonomi, secara sosial.
Atau secara faktor teknis lainnya.

Dibuatlah ruang ketiga dengan memberikan tambahan prasarana dan sarana.
Dinas Pertamanan dan Hutan Kota Provinsi DKI Jakarta berupaya agar setiap ruang ketiga memiliki fasilitas yang dapat memenuhi kebutuhan warga.
Tentunya fasilitas digital itu salah satu platform ya perubahan pola pergerakan orang itu dengan digital sekarang.
Pola kerja pun dengan digital.
Makanya ruang ketiga yang kita hadirkan juga harus lengkap.
Salah satunya kita harus menciptakan namanya ada wifi misalkan, wifi di tempat-tempat ruang publik tadi.
Dan tentunya gratis.
Working from anywhere bisa dari taman.
Ya tentunya kita berkolaborasi ya tentunya.
Kolaborasi dengan siapa aja.
Dengan internal kita, seperti Diskominfo kita ada program Jack WiFi misalnya.
Seragam tapi beragam.
Jadi poinnya kita bikin taman nih.
Seragamnya kita bikin taman.
Bikin ruang publik berupa ruang terbuka.
Hijau publik berupa taman.
Tapi beragamnya kita ciptakan dari fasilitas.
Proses engagementnya, partisipatif yang hadir di masyarakat itu seperti apa.
Kami bangun taman harus ngobrol dulu sama usernya, lingkungan sekitarnya.
Mereka butuh apa, fasilitas apa yang mau hadir.
Taman Puring di Jakarta Selatan juga menjadi ruang ketiga yang kini tampil dengan wajah baru.
Usai menjalani penataan ulang pada tahun 2000.
Selain
Area bermain anak.
Taman ini juga difasilitasi internet gratis Jak WiFi yang dapat diakses oleh pengunjung.
Sebagai ruang ketiga.
Taman Puring juga dapat dimanfaatkan oleh masyarakat menyalurkan hobi dan bakatnya.
Seperti yang dilakukan oleh sejumlah anak muda yang tergabung dalam komunitas parkur ini misalnya.
Kita sangat senang sekali, kami lebih tepatnya.
Dengan hadirnya Parkour Park ini, kita diberikan support dari pemerintah sebagai tempat berlatih.
Yang
Untuk parkur.
Jadi terfasilitasi banget sih.
Kalau dulu ya kita cuma latihan sekedarnya aja gitu.
Tetap menikmati ruang ketiga di taman-taman yang ada di Jakarta.
Ya cuman sekedarnya aja gitu.
Kita cuman menikmati taman-taman yang ada, yang tersedia aja.
Nah, kalau ini kan emang berdasarkan desain tempatnya itu emang dibuat gitu sedemikian rupa agar kita bisa berlatih parkour dengan.
Ya, kehadiran parkour park di taman ini membawa angin segar bagi Ramdhani dan teman-temannya.
Mereka rutin berlatih parkur setiap minggu pagi.
Bagi mereka, fasilitas obstacle wall atau tembok penghalang untuk melompat dan monkey bar untuk bergelantung di taman ini adalah satu-satunya area berlatih parkur yang ada di Jakarta.
Harapan kami bisa hadir lagi parkour park lainnya di Jakarta.
Ini kan Jakarta Selatan.
Mungkin di Jakarta Barat, Jakarta Utara, Selatan, dan Timur.
Terus juga lebih banyak sih tempat ruang-ruang publik yang kayak gini, enak gitu.
Itu bukan cuma menyalurkan hobi ya, walaupun jalan-jalan.
Jalan-jalan, olahraga kecil itu emang enak banget sih dengan hadirnya taman-taman seperti ini.
Kehadiran ruang ketiga menunjukkan bahwa Jakarta adalah kota milik semua.
Artinya, setiap orang dapat memanfaatkannya dan

Menjadikannya sebagai ruang alternatif beraktivitas selain di rumah, sekolah, maupun tempat bekerja atau perkantoran.

Kehadiran ruang ketiga yang terintegrasi dengan layanan internet Jak WiFi memberi angin segar bagi warga.
Akses internet gratis yang dapat terkoneksi dengan lebih stabil dan semakin luas menjadi harapan masyarakat.
Harapan saya sih untuk akurasi tempatnya lebih diakuratin lagi ya.
Jadi jaraknya dari titik WiFi yang di peta itu harus sesuai.
Terus juga sinyalnya lebih diperkuat lagi mungkin.
Harapan saya mah harus lebih banyak lagi ya.
Terutama mungkin kalau sekarang nih kalau saya lihat ini fasilitas bagus sekali ya di lapangan-lapangan.
Tapi kalau bisa di dunia pendidikan juga ada tuh.
Jadi membantu pihak sekolah.
Kalau untuk Jak WiFi-nya ya saya minta untuk fasilitasnya ya.
Terutama jaringannya diperkuat dulu.
Ya diperkuat dulu yang ada.
Kalau memang udah maksimal bisa dipakai oleh warga.
Nah, untuk penambahan ya silakan monggo gitu ya.
Kita terima kan gitu.
Kalau harapan saya pribadi mungkin diperbanyak gitu ya Mas ruang ketiga ini.
Dan selain itu mungkin untuk kapasitas internet dan kecepatannya gitu ya Mas.
Karena ya tidak memungkiri bahwasannya untuk saat ini mungkin tidak sebaik.
Ya kalau emang kita pakai provider di rumah atau provider pribadi.
Tapi kan harapan sebagai warga DKI Jakarta, kalau bisa memang di-provide dengan internet yang lebih cepat, kenapa tidak seperti itu, Mas?
Ya, selain layanan internet gratis Jak WiFi diperluas,
Kenyamanan fasilitas yang tersedia di ruang ketiga pun menjadi faktor keberhasilan pemanfaatan ruang publik.
Terutama untuk bekerja.
Selain Digital Park, Digital Nomad juga menjadi rencana pengembangan Jak WiFi dan ruang ketiga.
Digital nomad adalah istilah bagi seseorang untuk bekerja secara lepas dan memanfaatkan teknologi tanpa terikat waktu dan tempat.
Artinya, kalangan pekerja dapat melakukan pekerjaannya di mana saja dan kapan saja.
Laras Ayu misalnya, warga Kelurahan Pelamampang, Jakarta Selatan ini kerap memanfaatkan fasilitas internet gratis untuk bekerja di luar kantor.
Kalau ngomongin masalah intensitas penggunaan internet ya bisa dibilang

Kerjaan aku kan berhubungan dengan sosial media, kayak ngupload kerjaan, ngupload konten, cek email, meeting online.
Jadi kalau nggak ada internet tuh kayaknya nggak bisa deh.
Otomatis selalu dengan internet, apalagi sekarang kan banyak ruang publik yang ada free wifi ya, ada hotspot ya.
Itu semakin memudahkan aku dalam bekerja sih.
Apalagi sekarang kan dituntut harus bekerja mobile.
Di mana pun, kapan pun harus siap untuk ayo setor berita, ayo upload konten, kayak gitu sih, Kak. Koneksi internet yang stabil dan ruang ketiga yang nyaman menjadi faktor penting keberhasilan.
Dengar kalau pemerintah DKI Jakarta ini sudah sangat mensupport, memfasilitasi beberapa ruang publik di Jakarta.

Itu memudahkan aku sebagai pekerja dan juga pelajar lainnya untuk mengganti suasana.
Kan kayak sekarang tuh lagi happening work from anywhere ya.
Jadi, aduh bosen nih suasana kerja di rumah, bosen suasana kerja di kantor.
Kalau kerja di taman kayak gini juga oke sih. Kotaku indah dan megah, di situlah aku.
Selain taman-taman kota, digital nomad juga dapat dilakukan hingga kawasan pesisir. Tourist destinations.
Salah satunya dengan diluncurkannya program Digital Nomad Island pada 24 Mei 2020.
Program ini diwujudkan oleh Pemprov DKI Jakarta setelah melihat perkembangan tren work from anywhere atau WFA.
Yang dilakukan oleh mereka yang bekerja dari jarak jauh dengan memanfaatkan teknologi informasi.
Salah satu yang memang area ekspansinya adalah konsep.
Jadi di mana kota seperti Jakarta yang sangat ditopang oleh tata cara baru dalam bekerja.
Di mana yang penting adalah produktivitas.
Kita melihat bahwa ada potensi di dalam pengembangan Jak WiFi untuk bisa mensupport Digital Nomad Island.
Sebelumnya dapat saya sampaikan juga bahwa Pemprov sangat concern terhadap infrastruktur yang ada di pulau.
Sehingga masyarakat di pulau pada sebelumnya memang sudah kita pasang semua di pulau-pulau penghuni.
Sudah dipasang dengan akses Jak WiFi.
Sehingga masalah connectivity terkait dengan internet tidak menjadi masalah lagi.
Jadi kita ingin konsep kolaborasi dalam mengembangkan destinasi Pulau Seribu sebagai alternatif.
Untuk menjadi tempat bekerja yang nyaman bagi masyarakat Jakarta itu juga bisa terwujud.
Pulau Bidadari menjadi proyek percontohan.
Program Digital Nomad Island dari Ancol, Jakarta Utara.
Perjalanan menuju Pulau Bidadari memerlukan waktu sekitar 20 menit dengan menggunakan kapal cepat.
Pulau yang terletak di Kelurahan Untung Jawa, Kabupaten Kepulauan Seribu ini juga menjadi ruang ketiga.
Di sini, kalangan digital nomad bisa bekerja lebih produktif sekaligus berlibur.
Jaringan internet gratis tersedia di pulau ini untuk menunjang pekerjaan mereka.
Ini menjadi bukti.
Bahwa keberhasilan program ini tak lepas dari sinergi antara Dinas Komunikasi Informatika dan Statistik Provinsi DKI Jakarta bersama stakeholder lainnya.
Jadi yang harus kita lakukan adalah ada satu sinergi bersama.
Misalnya contoh, kita ingin menjadikan Pulau Seribu sebagai destinasi pariwisata unggulan atau tidak.
Tapi pertanyaannya dia terbatas lokalisir karena informasinya tidak menyebar.
Masuklah Dinas Kominfo di situ membangun dan memberikan fasilitas.
Pertanyaannya, kalau sudah ini masuk, Dinas Perhubungan memberikan fasilitas kapal atau tidak?
Dinas PU-nya membangun jalan atau tidak?
Jangan KIS-nya. KIS itu kerjanya ingin sendiri-sendiri.
Jadi upaya yang kita lakukan itu tanpa sinergi.
Makanya Jakarta dikatakan kota kolaborasi.
Sesuatu yang dibangun tanpa kolaborasi, tanpa kerjasama.
Tanpa sinergi tidak akan maksimal.
Untuk pertama kalinya, Cynthia Kusumarani menjajal paket wisata Digital Nomad Island di Pulau Bidadari.
Wanita yang bekerja di bidang hubungan masyarakat ini tertarik dengan fasilitas yang ditawarkan.
Mulai dari bekerja di tenda dengan pemandangan laut hingga layanan internet gratis.
Saya senang sekali ya Pemprov DKI sekarang mulai menata dan memfasilitasi.
Ruang publik khususnya yaitu ruang ketiga.
Apalagi untuk pekerja seperti saya, pastinya membutuhkan ruang-ruang seperti ini untuk bekerja.
Nah, kalau dulu misalnya kita setelah adanya pandemi gitu ya, adanya work from Bali.
Jadi kita harus terbang ke Bali.
Cuma kalau sekarang khususnya untuk yang tinggal di Jakarta, ada yang lebih dekat.
Yaitu kita bisa pergi ke Kepulauan Seribu.
Salah satunya yang bisa kita kunjungi adalah Pantai Bidadari.
Di sini misalnya kita bisa bekerja tapi lebih fokus, lebih rileks.
Jadi bisa bekerja tapi
Tak hanya menjadi tempat yang nyaman untuk bekerja.
Pulau Bidadari menjadi salah satu destinasi wisata di Kepulauan Seribu yang eksotis dan syarat sejarah.
Pulau ini ditetapkan sebagai suaka purbakala pada tahun 19.
Pantai Indah adalah spot terbaik untuk berwisata di pulau ini.
Sekarang kan kita sedang tren-trennya untuk ada sebutan healing gitu.
Tapi untuk pekerja, apalagi seperti saya, tidak bisa untuk kita berlibur yang lama.
Pastinya ada kewajiban-kewajiban yang harus dikerjakan.
Tapi ada satu alternatif, yaitu work from anywhere ini.
Menjadi digital nomad gitu, bisa bekerja mobile di mana pun.
Kalau dulu mungkin trennya adalah work from home atau WFH.
Tapi sekarang-sekarang ini mungkin sudah bergeser dan tidak ada lagi.
Nah, salah satu alternatif yang bisa kita lakukan adalah digital nomad atau work from anywhere.
Ke depannya harapannya pasti.
Bisa ada fasilitas wifi gratis, sarana transportasi dan akomodasi yang paling penting juga.
Tempatnya nyaman dan aman.
Dan yang paling penting adalah adanya internet koneksi yang gratis.
Jadi bisa bekerja dan juga bisa sambil liburan.
Rencananya, Pemprov DKI Jakarta akan menambah titik akses Jak WiFi di pulau-pulau.
Yang berpotensi menjadi destinasi digital nomad island di Kepulauan Seribu selain Pulau.

Pada prinsipnya untuk JAK WiFi di Pulau Seribu sudah ada di beberapa lokasi.
Terutama pada tadi RW kumuh.
RW kumuh yang berada di Kepulauan Seribu.
Nah, lalu untuk mendukung digital nomad, untuk mendukung area-area publik yang lain.
Jadi salah satu fungsinya JKPV adalah kita juga mendukung program strategisnya teman-teman SKPD lain.
Nanti di situlah kita akan menentukan titiknya yang pas ada di mana.
Misalkan digital nomad di pulau apa, nanti kan pulau itu kita survei bersama-sama.
Pastinya SKPD yang terlibat gitu, kalau di sini mungkin Parekraf ya.
Nanti baru kita tentukan titik JWV-nya di mana.
Untuk teknologi, alhamdulillah kita masih di area Jakarta.
Biarpun lokasinya pulau, tapi masih bisa dijangkau dengan microwave seperti itu.
Jadi kita masih bisa menggunakan radio untuk mencapai internet di sana.
Untuk kualitas yang baik masih bisa terpenuhi.
Sensasi bekerja di pulau diharapkan membuat para digital nomad bisa bekerja lebih produktif.
Kehadiran Jak WiFi yang memberikan layanan internet gratis menjadi bagian penting sebagai penunjang kebutuhan mereka mengakses informasi.
Jakarta visinya adalah menjadi Jakarta kota global.
Dan salah satu aspek dalam.
Menuju kota global adalah connectivity.
Adalah sebuah kota yang terhubung dengan baik.
Baik secara fisik maupun juga secara digital.
Oleh karenanya infrastruktur internet menjadi sangat penting untuk mewujudkan hal tersebut.
Dengan program Jak WiFi yang kita harapkan dapat merata di semua lokasi di Jakarta.
Dengan juga beberapa program terkait dengan inovasi.
Seperti Digital Nomad Island.
Kita harapkan ke depan.
Memang Jakarta sebagai global city akan terwujud dengan ekspansi dari semua infrastruktur digital yang tersebar secara merata.
Dan menjamin kesetaraan akses bagi seluruh warga Jakarta.
Jak WiFi dan Ruang Ketiga.
Bagaikan dua mata koin yang tak terpisahkan.
Keduanya memegang peranan penting.
Guna membangun Jakarta.
Sebagai kota pintar atau smart city.
Ini menjadi bukti bahwa Jakarta berkomitmen membangun teknologi informasi yang mumpuni.
Masyarakat di ibu kota pun semakin mudah terkoneksi dengan jaringan internet.
Sebagai langkah pasti realisasi Jakarta menjadi connected city.
Anda baru saja menyaksikan spesial dokumenter magazine Jakarta Smart City.